Informasi berikut patut menjadi perhatian bagi Anda.
Kelalaian saat berkendara bisa berujung kecelakaan.
Atraksi Polwan Satuan Lalu Lintas Polres Lebak dalam rangka mengkampanyekan
Keselamatan berkendara justru melukai pengunjung.
Sementara itu di Kediri, kelalaian orang tua dalam mengawasi anak.
Menyebabkan seorang balita tewas terlindas mobil di pusat perbelanjaan.
Diduga hilang kendali, atraksi motor besar oleh Polwan Satuan Lalu Lintas Polres.
Di Lebak, Banten melukai dua penonton.
Suasana sempat panik karena tubuh kedua bocah terjepit badan motor berukuran besar ini.
Kedua korban mengalami memar di lengan dan bahu juga luka ringan di beberapa bagian tubuhnya.
Atraksi yang dilakukan Polwan merupakan gelaran giat Satuan Lalu Lintas Polres Lebak.
Dalam kampanye keselamatan berlalu lintas.
Lepas dari pengawasan orang tua, balita berusia 2 tahun terlindas mobil pengunjung.
Di area parkir pusat perbelanjaan Kediri, Jawa Timur.
Korban langsung dibawa ke rumah sakit.
Sempat mendapat perawatan di UGD, namun nyawa korban tidak bisa diselamatkan.
Untuk kepentingan penyelidikan, pengendara mobil pun menjalani pemeriksaan di Mapolsek Kota Kediri.
Sementara jenazah korban yang sempat divisum di Rumah Sakit Bhayangkara Kediri.
Langsung dibawa ke rumah duka di daerah Nganjuk untuk dimakamkan.